Sekarang ke dojonya Chandra deh. Oh gitu. Ya udah deh kalau gitu saya antar Bu Devi aja ya.
Oh iya kalau gitu, Pak.
Makasih ya Pak Amir.
Pak Amir itu emang orangnya baik sih ya.
Pak, motornya ada yang bisa disewa nggak?
Kalau hilang bagaimana, Neng?
Atau nggak gini aja deh, Pak.

Dan ini ada kartu pelajar saya.
Saya pinjam motornya sebentar aja, Pak.
Lagian juga saya tinggalnya deket sini kok, Pak.
Di perumahan seberang.
Yang di rumah paling pojok nomor 12.
Ini Non Reva ya?
Oh, yaudah pakai motor saya aja, Non.
Beneran nih, Pak, gak apa-apa?
Yaudah, Pak, nanti saya balikin ya, Pak ya.
Kartu pelajarnya nggak usah.
Ini nggak usah.
KTP mah gak usah.
Kan saya deket sama Neng Surti.
Saya yang suka nganter ke pasar belanja.
Yaudah deh, Pak.

Keluarin semua kemampuan lu sama gua. Yan, udah diangkat belum sih?
Kalau udah diangkat gue udah ngobrol.
Pinter banget sih pertanyaan lo.
Gak diangkat juga nih.
Kayaknya si Boy itu ke tempatnya Chandra deh.
Dan dia bertarung sama Chandra.
Bisa juga sih kalau.
Soalnya nih ya, Boy ini tipe orang yang gak mau ngerepotin temennya.
Contohnya waktu itu si Boy datang ke tempatnya Chandra.
Tanpa kasih tahu kita kan?
Kita ke dojonya Chandra sekarang juga.
Lo pada mau ke mana?
Kita mau ke dojonya Chandra, Be.
Kemungkinan Boy lagi ada di sana.
Kalau gitu lo selamatin si Boy.
Sebisa mungkin lo hindarin tuh yang namanya tawuran.
Ini semua tanggung jawab lo nih.
Yaudah kita pamit ya, Be.
Kamu harus lawan dia.
Kamu harus lawan dia.
Aku dukung kamu, Boy.
Oke, kalau kamu gak mau ngelawan dia, aku gak akan pernah mau jadi pacar kamu.
Kamu pasti bisa menang.
kamu pasti bisa menang ngalahin dia
aku ingin dia aku
Kalian semua ngapain ke sini, ha? Tenang aja. Kita cuma mau nonton kok.